Diduga sopir mengantuk, sebuah bus mini terlibat kecelakaan dengan pengendara motor.
Akibat kejadian ini, dua pengendara tewas telah terpental di bahu jalan.
Tangis histeris keluarga korban pengendara motor yang tewas setelah terlibat kecelakaan.
Maut di Jalan Raya Sumenep ini tak terbendung saat melihat jenazah kedua keluarganya.
Dua korban tewas diketahui adalah Titis Fatihussalam dan Hakimah.
Masing-masing warga desa Kapedi.
Kecelakaan bermula saat motor yang dikendarai korban melaju dari arah barat.
Namun di tengah jalan tak disangka sebuah minibus yang dikendarai Ainur Rahman.
Warga desa Pragaan, tiba-tiba keluar jalur dan langsung menabrak keduanya.
Akibatnya dua pengendara terpental ke bahu jalan.
Satu tewas di lokasi dan satu korban lainnya tewas dalam perjalanan ke puskesmas.
Sementara sang sopir minibus langsung menyerahkan diri ke Polsek Prenduan.
Untuk menghindari amukan massa.
Saat ini kasus kecelakaan tersebut sedang ditangani polisi.
Ahmad Rahman, Sumenep.